Kalau pekerjaan gue.
Kelar dalam waktu sebulan, gimana?
Kamu bisa selesai dalam satu bulan.
Ataupun 3 bulan.
Uang 500 juta itu akan ada di tangan.
Kamu bisa membuat suami Ibu Vina ini.
Untung aja lampunya hijau.
Kayaknya perempuan kayak begitu deh yang kita butuhkan.
Cewek serem kayak begitu.
Kalau sampai anak temannya Mas Sutomo segalak itu.
Mas Sutomo gak akan mungkin dia berjodoh dengan Arka.
Kamu benar juga, Jang.
Kejar dia sampai dapat.
hantu apaan sih
Mam.
Maaf ya. Maaf, maaf, maaf. Lepasin, lepasin. Hantu apaan?

Kita tuh gak mau cari lawan.
Maksudnya apaan sih?
Kita gak mau ngajak ribut kok.
Tapi nggak di sini.
Mungkin lebih enak di.

jadi biar hati kita sama sama dingin ya tapi ga disini itulah lagi tulang guys

kerjaan kamu apa
Oh, salah.
Mau bangun rumah?
Mau renovasi rumah atau benerin atap?
Kalau pakai jasa gue itu lebih murah.
Materialnya juga murah.
Rumah kami nggak ada yang perlu diperbaiki.
Kita hanya butuh kamu untuk.
Halo, kamu gak marah kan?
Kalian bercanda kan?
Tante, tante bercanda kan?
Enggak. Kita sama sekali nggak bercanda.
Dan ini melibatkan banyak uang.
Kalau dalam waktu 3 bulan ini.
Kamu bisa menjalankan.
Kamu akan mendapatkan.
Gak salah denger?
Iya, betul itu.
Tunjukin, tunjukin gue. Di kolong meja mana?
Dengar ya, kita nggak bercanda.
Ini bukan reality show. Duduk.
Iya, Tante, gue duduk.
Pekerjaan apaan sih yang mau tante
Pasti pekerjaan gak bener kan?
Ya kan?
Kasih makanan kayak gini.
Lo berdua mucikari kan? Iya kan?
Gue telepon polisi.
Siapa yang mucikari?
duduk lagi deh
cepat saya tidak punya makanan
Saya punya putri.
Putranya Ibu Vina.
Suami Ibu Vina ini sudah punya calon lain.
Yaitu anak dari temannya.
Yang sudah meninggal.
Dan sementara ini.
Kita juga nggak tahu keberadaan anak ini.
Ada di mana? Dan kami ingin
Kamu jadi anak itu.
Dengan gaya kamu seperti apa?
Kamu harus membuktikan pada suami saya.
Kalau kamu tidak pantas untuk menjadi menantu.
Kalau pekerjaan gue.
Kelar dalam waktu sebulan?
Gimana? Kamu bisa selesai.
Satu bulan ataupun 3 bulan.
Uang 500 juta itu akan ada di tangan.
Kamu bisa membuat.
Suami Ibu Vina ini.
Tidak jadi menikahkan kamu.
Malah tertarik sama kamu dan menikahkan.
Tapi gue nggak tahu.
Itu cewek sejarahnya gimana.
Bapaknya siapa, namanya siapa.
Kegiatannya apa sehari-hari dari kampung mana nggak tahu.
Jadi gimana caranya?
Gue yakinin suami tante buat percaya sama gue.
Kamu tenang aja.
Masalah itu semuanya kita yang atur.
Papa gak perlu repot-repot lagi.
Nyari orang yang bisa berakting.
Pura-pura jadi anak temannya Hutomo.
Karena Mama sama Jeng Vina sudah
Mendapatkan orang yang tepat.
Mama yakin orangnya itu tepat.
Pasti akan langsung benci begitu melihat.
Anak ini. Karena perempuan ini.
Bener-bener kasar. Jadi dalam
Membatalkan niatnya menjadikan perempuan ini.
Bagus itu mah.
Mudah-mudahan aja rencana ini berhasil ya.
Dia udah siapin barang-barangnya belum?
Emang non kita mau ke mana sama Den Arka ganteng?
Diajak Arka ke puncak.
Bangun, Non, bangun.
Tidurnya jatuh, nyungsep, benjol.
Kamu jangan ngeledek saya ya.
Maaf, maaf kata ya non, bukan yang ngeledek.
Kalau Den Arka ngajak Nonita ke puncak.
Itu sama aja mustahilnya sama.
Aktor ganteng Virgino Abraham.
Ngajak kencan kieu nonton.
Arka emang bener-bener ngajak aku ke puncak kok.
Kalau begitu ini ada hubungannya sama Naura.
Karena Den Ganteng.
Naura. Diam kamu, Kiam.
Saya itu calon menantu di rumah ini.
Kalau saya udah jadi menantu di rumah ini.
Saya usir kamu jauh-jauh.
Gak akan terwujud.
Gue itu udah pasti jadi istrinya Arka.
Kasih dong teleponnya Koki.
Emangnya kenapa, Ra?
Nanti lo ke puncak kan? Lo nginep di villa mana tuh? Hah?
Kok Non Tiara pengen tahu?
Bawel banget sih lo.
Udah deh, buruan kasih tahu aja di mana.
Tunggu sebentar, Non.
Nanti alamatnya di mana ya, Mas?
Di villa nomor 8 di Jalan Mawar.
Oke, bagus, bagus, bagus.
Kak Arka dan Kak Kinta.
Bakalan juga pergi ke puncak.
Kakak lo kan genit ya.
Siapa tahu nanti dia nyuri-nyuri waktu.
Mau ketemu sama kakak gue yang ganteng.
Terus juga begitu juga kan kebalikannya.
Sama Kak Arka, siapa tahu dia juga mau ketemu sama kakak lo.
Dan tugas gue adalah.
Untuk memastikan kakak lo.
Gak akan ketemu Kak Arka.
Buktinya Arka emang bener-bener.
Ngajak aku ke puncak kok.
Oh, kalau begitu.
Ini ada hubungannya sama Nona Naura.
Karena Den ganteng Arka.
Arka bener-bener mau ke puncak.
Terus mau ketemu sama Naura.